Mengaku ingin berlebaran dengan keluarga dan kekasihnya, seorang tahanan kasus narkoba Polresta Sidoarjo nekat kabur dengan menggergaji terali sel tahanan.
Polisi terpaksa menembak pelaku karena berusaha kabur saat ditangkap.
Julius Mario Tawalujan, tahanan kasus narkoba, nekat kabur dengan menggergaji terali ventilasi sel tahanan Polresta Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu dini hari.
Kaburnya tahanan ini diketahui ketiga petugas jaga memberikan makan pada hari Minggu pagi.
Setelah 24 jam, narapidana ini dapat ditangkap kembali.
Karena berusaha kabur saat ditangkap di rumah kerabatnya di kawasan Banyuwangi, Jawa Timur, pelaku dihadiahi dua buah timah panas.
Kepada petugas, pelaku mengaku ingin merayakan Lebaran bersama kekasihnya di Surabaya dan ibunya di Malang.
Sang ibu dikatakan sempat membujuk pelaku untuk menyerahkan diri, sehingga saat ini petugas masih terus melakukan pemeriksaan.
Dari mana pelaku mendapatkan gergaji dan melakukan pemeriksaan terhadap petugas jaga sel.